Kasus antraks yang merebak di Desa Jati Candirejo, Kabupaten Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Diduga terjadi akibat adanya tradisi Brandu.
Tradisi Brandu adalah tradisi menyembelih sapi yang sakit atau mati, lalu dagingnya dijual atau dibagikan.
Tradisi ini sebenarnya merupakan bentuk meringankan beban pemilik ternak.
Agar tidak terlalu merugi karena ternaknya mati.
Hal tersebut diungkapkan oleh Kepala Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan.
Kabupaten Gunung Kidul, Wibawanti Wulandari.
Dari 6 ekor sapi yang mati akibat antraks, satu ekor sapi disembelih.
Saat ini seorang warga dilaporkan masuk Rumah Sakit Umum Daerah Wonosari.
Karena mengalami gejala. Dari
85 orang yang dinyatakan positif terjangkit antraks.
Pemeriksaan yang 125 orang itu loh, sebenarnya dia masuk di situ.
Kan banyak yang nggak bergejala, tapi kemudian bergejala kan gitu.
Yang ini yang sakit gejalanya apa nih?
Ya, ada luka, luka di tangan, gitu bengkak.
Dikutip dari laman resmi Dinas Pertanian dan Pangan Kabupaten Kulon Progo.
Antraks adalah penyakit bakterial bersifat menular akut pada manusia dan hewan.
Yang disebabkan oleh bakteri Bacillus anthracis.
Penyakit ini bersifat zoonosis.
yang berarti dapat ditularkan dari hewan kepada manusia atau sebaliknya.
Tetapi tidak bisa ditularkan di antara sesama manusia.
Edo Nurgantara, Gunung Kidul, Yogyakarta.